Usai menjalani pemeriksaan, tersangka kasus korupsi dana bansos Kementerian Sosial,
Juliari P. Batubara menegaskan bahwa berita yang menyatakan putra Presiden Joko Widodo.
Gibran Rakabuming Raka terlibat dana bansos adalah berita yang tidak benar.
Selain itu, terkait terpilihnya Tri Rismaharini sebagai Menteri Sosial pengganti dirinya, ia
Menilai bahwa pilihan presiden sudah tepat karena Risma dinilai kompeten. Ada arahan.
Dari Gibran, Pak. Itu yang Anda harus konfirmasi, dia soalnya protes. Berita tidak benar. Itu tidak benar, Pak. Nah, persoalan.
14,5 kan 16 itu gimana, Pak? Penambahan itu 1,5 dari mana, Pak?
Juliari, ada komentar? Oke, ya udah. Kita ikutin dulu prosesnya. Soal menteri baru, tanggapan soal menteri baru gimana? Ada yang mau disampaikan, Pak? Presiden nggak salah pilih. Nggak salah. Bu Risma sangat berkompeten. Oh, gitu.
Persoalan bansos di masa pandemi ini tak sedikit menuai kritik.
Beberapa masyarakat kecewa akibat jatah bantuan sosialnya diduga disunat oleh oknum tertentu. Video
Yang diunggah oleh akun TikTok @yayansopian80 misalnya. Dalam video, ia protes dan bercerita.
Bahwa saat menerima bansos, dirinya hanya mendapatkan Rp200.000. Yayan menyebut
Uang bansos itu telah dipotong sebanyak 400.000. Kejadian serupa juga dialami oleh warganet lainnya dalam kolom komentar Yayan. Sebagian besar warganet mengalami
Pemotongan uang bansos yang diterimanya hingga ratusan ribu rupiah. Sementara akun
TikTok Raih Balaki 20 juga mengungkapkan kekecewaannya. Bantuan sosial yang ia terima.
Selalu kurang dari jatah paket yang seharusnya ia terima. Dalam video, ia mengungkapkan meski daftar
Isi bantuan sembako jelas terpampang, selalu saja ada yang kurang. Mulai dari sarden hingga mie instan.
Pandemi virus corona, pemerintah melalui Menteri Keuangan menyatakan memperpanjang program bantuan sosial untuk warga Jabodetabek dan non-Jabodetabek hingga Desember 2020.
Semula bansos untuk warga Jabodetabek berupa sembako senilai 600.000 dan warga non-Jabodetabek berupa uang tunai dengan nilai yang sama diberikan selama 3 bulan, yakni sejak April sampai Juni 2020.
Pemerintah melakukan perpanjangan bansos hingga Desember 2020, namun nilai yang diberikan turun setengahnya menjadi Rp300.000. Tim Liputan.